Papa memperalat aku supaya.
Aku bisa menghancurkan Nona dan keluarganya.
Kenapa aku nggak dilibatkan dalam permasalahan ini, Pak?
Mama kamu itu akan cerita.
Perlu kamu ingat.
Tidak ada orang tua.
Mana pun juga yang mengendaki anaknya itu.
Hidup dalam penderitaan.
Itu tidak ada, Jody.
Apa yang Papa lakukan sampai dengan saat sekarang ini.
Sampai dengan hari ini.
Sampai dengan detik.
Itu untuk kamu.
Ini nih, Pak.
Yang buat aku nggak bisa maju selama ini.
Papa dan mama itu selalu, selalu,
Selalu dan selalu memutuskan.
Apa yang aku harus lakukan?
Apa yang harus aku perbuat?
Sekarang terserah deh.
Mau pecat aku kek, terserah.
Mau masukin aku penjara juga boleh.
Gara-gara mukulin itu tuh.
Pegawai kesayangannya Papa.
Atau buang aja sekalian aku ke jalanan.